Kita berharap ini semua akibat dari dampak politik saja sebenarnya.
Tapi yang sesungguhnya yakin bahwa ini menurut saya ya, saya yakin tidak terjadi seperti itu.
Dugaan itu mudah-mudahan salah.
Karena sebagai teman, sebagai mitra yang selama ini kami sering bertemu.
Saya tidak melihat ada hal-hal yang merugikan negara.
Saya pribadi menilai bahwa ini dampak dari kegiatan politik yang terlampau berlebihan.
Yang masyarakat umum juga tahu.